Kalau Partai Amanat Nasional kan tidak bisa melakukan pengandaian dulu.
Sebab tadi memang kita harus menentukan dulu struktur kabinetnya seperti apa.
Kalau Partai Amanat Nasional kan tidak bisa melakukan pengandaian dulu.
Sebab tadi memang kita harus menentukan dulu struktur kabinetnya seperti apa.
Kalau melihat yang sudah tiga kali.
Pak Prabowo begitu setia.
Jadi struktur kabinet itu ada dalam undang-undang.
Sekarang undang-undang berlaku itu adalah undang-undang yang dipakai oleh Presiden Jokowi sekarang gitu.
Nah, andai kata misalnya ada kepentingan untuk misalnya merubah struktur itu.
Tentu harus ada perubahan dalam undang-undang.
Nah, karena itulah maka ini kan belum bisa dipastikan ini semua totalnya seperti apa gitu.
Dan karena itu ya Partai Amanat Nasional tentu bagian daripada.
Koalisi ini dan tentu kami berharap bahwa sebagai bagian dari koalisi ini.
Kami juga bertanggung jawab untuk menyukseskan pelaksanaan programnya Pak Prabowo ke depan.
Dan perlu juga diingat bahwa sebetulnya Partai Amanat Nasional kan selama ini sudah bersama-sama dalam.
Kalau bahasanya sih dalam dukanya gitu.
Ya kan? Nggak hanya suka tapi dukanya juga.
Sukanya nih sedikit nih ya.
Ya tentu kita juga berharap ikut dalam bagian itu.
Nah, soal berapa jumlahnya dan seterusnya, saya kira itu porsi daripada para ketua umum.
Dan tentu Partai Amanat Nasional tentu berharap akan ikut serta di dalam pemerintahan ke depan itu.
Karena kami sudah dua pemilu, sudah dua kali pilpres kalah gitu.
Jadi karena itu tentu yang sekarang ini kita berharap.
Karena sudah menang ya tentu kita bagian daripada pemerintahan ini.
Jadi tentu ya akan berbeda kalau kita dulu ada di luar dengan ada di dalam.
Iya, tanggung jawab kita untuk menyejahterakan rakyat dan memberikan pelayanan terbaik bagi rakyat itu akan jauh lebih tinggi ya.
Dibandingkan kalau kemarin kita berada di luar.
Kalau di luar kan hanya mengontrol saja.
Ya, kemudian hanya melakukan pengawasan.
Ya tentu melaksanakan mengeksekusi program.
Bahkan berpikir bagaimana memberikan program-program terbaik bagi masyarakat gitu.
Jadi kalau PAN itu fokusnya ya bagaimana menyukseskan Pak Prabowo ke depan, Prabowo Gibran. Ya kan?
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.